Kualitas pemain muda di negara Indonesia.
Banyak kamu sudah lihat di.
AFF kemarin sudah runner up.
Dengan.
Dan saya pikir kalau ini SEA Games.
Squad ini harus ambil emas, ini harus bisa target.
Dan semoga saya bisa kasih mereka sedikit experience di lapangan dan di luar lapangan juga.
Dan semoga kita bersatu bisa ambil prestasi tertinggi.